Bukan kali ini saja pegawai di lingkungan Kemenkeu menjadi buah bibir.
Banyak kasus lain yang terjadi dan menarik atensi masyarakat.
Apalagi untuk unit pemungut penerimaan negara terbesar di tanah air ini sangat rentan terhadap penyuapan.
Bagaimana tidak, pegawai Direktorat Jenderal Pajak akan berhadapan langsung dengan masyarakat soal pajak.
Lantas pegawai pajak tajir melintir.
Kami akan membahasnya melalui sambungan virtual dengan Yunus Husein, Kepala PPATK periode 2002 hingga 2000.
Selamat pagi Pak Yunus, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business, Pak.
Selamat pagi pemirsa. Ya.
Pak Yunus, ini kita bicara mengenai satu hal yang sangat menjadi viral ya.
Kalau kita bicara sebenarnya PPATK sepertinya sudah mengendus adanya aliran dana mencurigakan.
Dari mantan pejabat publik Rafael Alun.
Kenapa tidak langsung ditindak oleh dinas terkait dari Kemenkeu atau KPK sendiri, Pak?
Jadi sebenarnya mungkin dulu bisa atas dasar permintaan ataupun bukan.
PPATK sudah menyampaikan sekitar 2012-2013 lah ya.
Kalau produk PPATK namanya laporan hasil analisis.
Sementara yang disetor oleh si Alun itu namanya LHKPN.
LHKPN itu masih netral lah, karena yang buat dia sendiri.
LKPN itu PPATK membuat berdasarkan laporan-laporan yang masuk.
Laporan transaksi keuangan.
Termasuk LHKPN juga biasanya dipakai oleh PPATK dalam analisis suatu kasus.
Kalau emang ada indikasi pidana.
Teruskan ke penegak hukum.
Dalam ini KPK dalam kasus ini.
Kalau nggak ada ya dikembalikan lagi ke database ya.
Untuk yang berikutnya.
Apa kriteria untuk yang didalami?
Pertama ya biasa menyangkut penyelenggara negara.
Kedua, yang jumlahnya besar-besar.
Yang ketiga biasanya yang terkait dengan kasus yang sedang berjalan.
Itu tiga hal itu.
Lalu hasilnya diberikan kepada KPK.
Memang harus dilihat kewenangannya.
Udah ada apa belum?
Dulu mungkin belum.
Mungkin sekarang saya kira udah ada kewenangan itu.
Karena yang terlapor itu pernah menjadi kepala bagian pemeriksaan pajak.
Kalau salah di Jawa Timur ya.
Sudah termasuk wajib lapor LHKPN.
Sudah harus menjadi objek dari pemeriksaan KPK.
Terkait LHKPN sendiri.
Harus diverifikasi oleh KPK.
Ataupun LHA itu juga harus di follow up oleh KPK.
Jadi LH ini bukan seperti pengaduan masyarakat.
Dia suatu barang yang sudah setengah matang.
Seperti penyelidikan pendahuluan.
Di situ udah ada analisis, ada nilai tambah, udah didalami.
Yang bekerja itu para analis.
Analis yang terdidik.
Yang terdidik dan dengan database yang sangat-sangat kuat dan lengkap.
Harusnya di follow up dengan penyelidikan.
Coba dilihat benar apa enggak.
Apakah ada bukti permulaan yang cukup?
Dua alat bukti.
Ada indikasi pidana apa enggak.
Kalau nggak ada ya dihentikan.
Kalau ada ya bisa diteruskan.
Dengan kewenangan KPK sendiri.
Kalau dia meminta data ke PPATK, ke Irjen.
Ke mana pun juga bisa.
Memang harus bekerja sama kalau menurut saya.
Dalam penegakan hukum.
Karena kalau nggak bekerja sama nggak mungkin.
Memberantas korupsi di Indonesia ini.
Ya kurang lebih gitu.
Jadi KPK harus memfollow up.
LHKPN yang bersangkutan.
Verifikasi dan LHA dari PPATK yang sudah cukup lama disampaikan.
Di mana sekarang.
Mungkin KPK sudah berwenang untuk follow up laporan.
Untuk yang bersangkutan ini.
Pak, kalau tadi secara kronologis ini dilaporkan sekitar tahun 2000.
Dan pada saat itu tadi Bapak mengatakan.
KPK tidak memiliki kewenangan untuk melakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Terkait dengan LH.
Yang harusnya memang.
Karena kemungkinan akan ada analisa analisa transaksi yang mencurigakan.
Kemudian juga ada beberapa transaksi yang boleh jadi dianggap tidak wajar.
Nah, berarti dalam periode dari 2010 hingga 2022.
Dengan perubahan dan kewenangan KPK.
Boleh jadi ada celah transaksi transaksi mencurigakan.
Kemudian laporan keuangan yang tidak tepat.
Sehingga harusnya KPK lebih proaktif.
Dan apakah memang akan lebih banyak lagi kasus kasus lain yang terkuak nih, Pak?
Jadi seharusnya KPK itu sejak yang bersangkutan menjadi kepala bagian pemeriksaan.
Dan dia sudah menjadi penyidik.
Itu KPK berwenang ya.
Sekarang udah 2023 apalagi ya.
Itu sementara laporan LH itu 2010 mungkin 2011.
Bahkan ada LHKPN-nya tahun
Ya, mungkin KPK kewalahan.
Karena terlalu banyak LHKPN.
Terlalu banyak lah yang harus di follow up.
Nah, saya mungkin kalau memang kekurangan sumber daya.
Seharusnya KPK bisa menggunakan pendekatan risk based ya.
Risk based itu dibuat prioritas.
Mungkin itu jadi prioritas ya.
Yang kedua harus menggunakan teknologi.
Mungkin perlu pakai aplikasi.
Sehingga waktu mendeteksi.
Ketidakwajaran terhadap LHKPN tadi pakai aplikasi.
Nah, yang tidak wajar itulah yang perlu didalami.
Oleh KPK secara manual.
Terlalu banyak itu.
Bekerja dengan prioritas.
Nanti kalau perlu.
Kalau udah ada hasilnya.
Kalau perlu hasilnya diumumkan kepada publik.
Ada sanksi sosial kalau perlu.
Nah, itu secara umum bisa seperti itu.
Ini tadi ada beberapa indikator untuk KPK melakukan tadi.
Kemudian juga dengan teknologi juga.
Tapi yang menarik adalah mengenai modus.
Yang kemungkinan memang menjerat daripada Rafael Alun sendiri.
Karena kalau kita bicara dari sejumlah pemberitaan.
Kemudian juga LHKPN yang dilaporkan.
Hartanya cukup fantastis.
Dan saya pribadi juga agak bingung.
Seorang pegawai Ditjen Pajak.
Bisa mempunyai kekayaan 54-56 miliar.
Apakah Anda melihat ini ada kemungkinan modus pencucian uang, Pak?
Ada dua kemungkinan terhadap 56 miliar ini.
Pertama, sumbernya sah.
Bisa dari warisan.
Bisa dari usaha.
Kalau itu nggak masalah.
Tapi bisa juga sumbernya tidak sah.
Misalnya dari gratifikasi.
Penyalahgunaan jabatan.
Ataupun dari suap.
Nah, ini bermasalah.
Kalau memang uang ini berasal dari sumber sumber yang tidak sah tadi.
Kemudian dilakukan usaha.
Saya dengar dari teman-teman di pajak.
Dan beberapa sumber mereka menyebutkan.
Ada usaha dari Mr. Alun ini.
Di Jogja, di Jakarta, di Manado.
Kalau usaha itu menggunakan uang sah.
Hanya mungkin ada pembatasan atau larangan.
Pegawai negeri untuk berusaha ya.
Tapi kalau perusahaan itu menggunakan sumber yang sah.
Ya, itu bisa menjadi salah satu modus TPPU.
Commingling itu mencampur antara uang yang sah dan tidak sah.
Menyampur uang yang haram dengan yang halal.
Sehingga tersembunyi asal usulnya.
Misalnya buat perusahaan.
Miliar modalnya.
Dari uang haram.
Dari uang halal.
Atau beli rumah.
lima puluh persen uang halal dan haram
Itu salah satu modus dari tindak pidana pencucian uang.
Yang tujuannya menyembunyikan, menyamakan asal-usul harta yang berasal dari tindak pidana itu.
Kemungkinan kemungkinan ke sana itu ada.
Dan di sini ada pembuktian terbalik.
Baik pada waktu mendakwakan gratifikasi.
Pasal 12B besar.
Undang Tipikor atau mendakwakan undang-undang TPPU.
Pasal 3 atau 4 di situ.
Terdakwalah yang wajib membuktikan.
Dari mana asal usul hartanya.
Bukan penuntut umum.
Ini ada kemudahan-kemudahan sebenarnya bisa dipakai. Iya.
Yang menjadi kekhawatiran kita warga ya Pak ya.
Terkait dengan kasus ini.
Sudah beberapa kali terjadi, Pak.
Sebelumnya ada Gayus.
Kemudian juga Pak Suryo sekarang juga lagi disorot.
Terkait dengan kekayaan yang melonjak.
Selama menjabat dari Ditjen Pajak.
Lalu Anda melihat sebenarnya.
Ini terjadi karena lahan yang basah.
Ataukah memang.
Ini sesuatu yang wajar.
Mengingat mereka orang-orang yang kompeten.
Sehingga layak mendapatkan reward.
Dalam artian gaji yang tepat.
Bonus yang tepat.
Seperti itu, Pak.
Jadi memang sudah ada sejak dulu ya.
Saya pun pernah menangani waktu di.
Kenapa masih terjadi?
Dan banyak terulang terus ya.
Banyak dari pejabat kita.
Tidak bisa membedakan mana.
Uang pribadi dan mana uang negara.
Seringkali dicampur-campur.
Dan ini kelihatan sekali pada waktu.
Misalnya dia berusaha.
Untuk kegiatan pribadi.
Rekreasi ataupun keluarga ya.
Sumber korupsi dari konflik of interest.
Itu cukup kuat ya.
Terus saya lihat juga contoh.
Contoh mungkin tidak begitu bagus.
Di Indonesia ini.
Sorot Ditjen Pajak ya.
Yang dirjennya pakai motor gede gitu.
Pasti mungkin ke mana-mana.
Kalau kita lihat di tempat lain.
Di tempat lain.
Yang namanya role model dari pimpinan itu.
Yang di bawah ya tinggal ngikut aja.
Kalau bosnya ikut.
Ya anak buahnya ikut.
Tur ke mana-mana pakai motor.
Ikut juga gitu.
Itu merupakan salah satu.
Barometer bagaimana seorang public service itu memberikan citra di publik ya Pak.
Mengingat boleh jadi itu merupakan salah satu variable warga untuk memberikan judgement di sana.
Lalu bagaimana Pak kalau kita melihat dengan para pejabat yang mungkin tadi Bapak katakan.
Susah membedakan antara uang pribadi, uang negara menggunakan fasilitas.
Dan banyak sekali kita dapatkan pejabat yang cenderung mensiasati laporan kekayaan mereka.
Sebenarnya apa tujuannya, Pak?
Apa karena tidak mau terlalu ribet dengan laporan kekayaan seperti itu, Pak?
Karena memang ada NJOP yang bertambah.
Kemudian mereka harus mempertimbangkan dari expense mereka untuk mengeluarkan biaya itu, Pak?
Ya, kadang-kadang ada salah persepsi juga.
Soalnya kalau udah masuk laporan LHKPN semuanya jadi sah, jadi halal.
Itu saya pernah menemukan di pengadilan terdakwa ngomong begitu.
Ini dalam rangka pencegahan korupsi.
Dan ada tiga kemungkinan LHKPN.
Ada yang jujur sama antara fakta dengan laporan.
Yang kedua ada yang markup.
Markup itu dia tersengaja perbesar jumlah laporan karena ingin melegalisir pertambahan kekayaan yang cukup signifikan.
Misalnya karena harga tanah sudah naik.
Ataupun dia ingin nanti setelah menjabat, oh ternyata memang dulu udah kaya dia.
Jadi nampaknya nggak seberapa itu.
Yang ketiga adalah markdown.
Nah, dalam kasus ini terjadi ada markdown ya.
Itu tidak melaporkan apa yang dimiliki.
Sehingga laporan kekayaannya lebih kecil daripada yang

Terus terang saja agak ribet ya. Saya
Dulu tuh 9 tahun di
saya dulu sembilan tahun di ppa tiga wah ribet bener laporan itu ya
Harus kita lampirkan dengan bukti-bukti kepemilikan ya.
Kita fotokopi, harus kasih kuasa kepada KPK juga.
Saya pernah lihat di macam di Amerika itu nggak terlalu detail, nggak terlalu ribet kayak di sini.
Mereka cuma sekitar dulu saya tanya, terus saya berkunjung ke sana sekitar 9 halaman ya.
Dan banyak yang pokok-pokok.
Di sini cukup detail ya.
Itu perlu disederhanakan saya pikir supaya orang lebih tertarik dan tidak malas untuk melapor.
Pak Yunus, kembali lagi ke pengawasan seperti ini merupakan salah satu filter dan langkah taktis ya.
Sebelum terjadinya kasus penyalahgunaan wewenang, kemudian TPPU.
Sehingga sebenarnya apa yang harus dilakukan oleh instansi instansi yang dalam tanda kutip rawan adanya penyalahgunaan.

rawan terhadap adanya pemenang yang berkenaan
wewenang yang berkenaan.
Dengan kebijakan publik terutama masalah keuangan nih Pak.
Seperti apa, Pak, sebenarnya pengawasan yang tepat dan apakah sejauh ini sudah berjalan dengan maksimal?
Jadi pengawasan memang perlu dilakukan ya dengan konsisten ya.
Kalau kita bicara gimana baiknya, kalau bicara mengenai korporasi itu ada masalah.
kalau dulu prinsipnya ada transaksi
kalau dulu prinsipnya ada transaksi

Kalau dulu prinsipnya ada transparansi.
Kemudian ada masalah risk management.
Risk management ini mengidentifikasi risiko.
Kalau besar risiko, besar resources yang dipakai.
Misalnya, makin tinggi jabatan, makin banyak kewenangan dari pejabat-pejabat negara, termasuk pejabat pajak.
Maka rambu-rambu untuk memitigasi risiko itu.
Upaya-upaya untuk mitigasi risiko itu harus lebih banyak dan lebih kuat.
Misalnya mereka tidak boleh ketemu misalnya dengan wajib pajak, kalau memeriksa tidak boleh sendiri misalnya.
Ada upaya-upaya pencegahan ya. Kemudian yang juga perlu dilakukan adalah budaya kepatuhan ya.
Compliance dari kawan-kawan ini sudah tentu dengan contoh yang baik dari pimpinannya.
Contoh itu bagikan 1000 bahasa. Tidak perlu bicara berbusa-busa, anak buah ikut.
Tapi kalau contohnya jelek, capek kita ngomong nggak akan ikut dia.
Nah, role model seperti ini di Indonesia ini agak kurang terus terang saya. Agak kurang.
Selain nggak bisa bedakan halal haram, banyak konflik of interest.
Sistemnya kurang bagus, pengawasan nggak bagus, role model juga agak lemah kita.
Dari segala level agak lemah, sehingga orang yang di bawah tinggal ikut-ikutan aja.
Baik, Pak, berarti kalau tadi perlu adanya risk management, kemudian role model kalau kasus ini sudah berulang terjadi.
Contohnya sudah cukup banyak ya Pak.
Lalu Anda melihat apakah di Ditjen Pajak tidak ada kebijakan internal yang cukup kompeten?
Dan terkesan punishmentnya begitu signifikan sehingga kasus ini tidak berulang.
Dan bahkan Bu Menkyu sampai harus memasukkan ke dalam sosial media.
Ada tweet war juga ada komentar bahkan dari internal sendiri gitu, Pak.
Ya, sebenarnya kalau dilihat dari reaksi Menteri Keuangan ya bagus lah ya, dia sudah responsif ya.
Tapi benar juga Anda, yang perlu dibuat adalah pencegahan.
Jadi dibuat sistemnya jangan reaktif.
Kalau ada kasus baru ada kebakaran baru dipadamkan ya.
Membuat sistem, memang bicaranya gampang.
Good corporate governance untuk masalah-masalah publik ini agak berat ya.
Rating kita kurang bagus selama ini.
Kemudian risk management itu sebenarnya sederhana.
Karena kalau menurut saya di Ditjen Pajak itu termasuk high risk.
Karena Pak Hairis dia ada kewenangan yang luas ya.
Memeriksa, menyidik ya kasus, dan di situ ada pendapatan negara yang sangat besar.
Lain ada juga diskresi-diskresi dari pejabat itu.
Sehingga di sini harus lebih ketat daripada yang lain-lain.
Yang tidak mengelola pendapatan masukan negara gitu.
Dan tadi sistem yang baik dengan contoh yang baik itu sangat-sangat diperlukan ya.
Kalau perlu ya sudah.
Bagus juga dengan pendekatan naming and shamingnya, saya kira cukup bagus.
Diumumkan siapa ya pelakunya kalau perlu dipermalukan.
Itulah hukum sosial yang cukup berat sebenarnya.
Dan saya lihat Ibu Menteri sudah mulai keras dan mengumumkan siapa si pelaku.
Dan mengumumkan sanksi yang diberikan. Itu udah bagus tuh.
Baik, Pak, ini terakhir, apakah PPATK tidak bisa membekukan rekening Rafael Alun?
Karena adanya transaksi keuangan yang janggal nih, Pak.
Butuh seperti apa sih Pak sebenarnya teknisnya Pak?
Jadi begini, PPATK itu bekerja bisa bottom up, bisa top down.
Bottom up dari bawah, laporan-laporan oleh reporting parties.
Atas permintaan penegak hukum, penyidik seperti KPK, polisi, jaksa gitu.
Karena di dalam Undang-Undang 8 2010 di pasal 45.
Itu dikecualikan ketentuan rahasia bank terhadap PPATK.
Jadi dia bisa menerima laporan dari bank.
Bank pun tidak tunduk pada ketentuan rahasia bank.
Tidak dapat dituntut pidana perdata.
PPATK bisa meminta, bisa mengaudit.
Nggak ada rahasia bank, diatur di pasal 45 terutama.

Nah, ini harus diminta oleh penyidik-penyidik itu.
Karena PPATK ini kalau kita ibaratkan seperti pemain bola itu gelandang.
Fielder. Ya, memberikan umpan kepada para penyidik untuk menindaklanjuti dengan penyidikan.
Sehingga jadi gol.
Tercapai lah.
Pak Yunus, terima kasih untuk perbincangan yang pagi hari ini.
Semoga penegakan hukum bisa segera dilakukan.
Dan kasus serupa tidak terjadi lagi karena memang menciderai semangat warga Indonesia.
Untuk terus membayar pajak dan juga mencederai citra pemerintah sendiri.
Terima kasih untuk waktunya, Pak. Selamat pagi dan salam sehat selalu.
Terima kasih, selamat pagi. Semoga semua tetap sehat dan semangat.